Persebaya Surabaya akhirnya berhasil lolos babak 8 besar setelah melumat tim bertabur bintang Madura United 1-0.
Dalam laga yang disaksikan lebih dari 50.000 bonek mania ini, pertandingan berjalan cukup panas dan atraktif.
Bermain di depan 50.000 supporter Bonek Mania, Persebaya tampil agresif dan menguasai jalannya pertandingan sejak menit pertama.
Persebaya bermain terbuka dan menekan melalui kedua sayapnya, Ferinando Pahabol dan Irfan Jaya.
Hasilnya Persebaya berhasil unggul melalui tendangan cantik Ferinando Bahabol pada menit ke-30. Hingga peluit panjang akhir pertandingan berbunyi.
Dengan kemenangan ini, Persebaya dipastikan lolos ke perempat final.
Sementara pelatih Madura United Gomez de Oliveira mengaku kaget dengan permainan cepat dan lincah Persebaya Surabaya.
Dengan dukungan puluhan ribu bonek mania membuat timnya tak bisa berbuat banyak di depan gawang hingga harus takluk di Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Sebelumnya pertandingan Piala Presiden antara Persebaya Surabaya melawan Madura United di Stadion Gelora Bung Tomo.
Sempat dinodai dengan beredarnya tiket palsu yang didapat oleh para supporter dari sejumlah calo.
Akibatnya, ratusan supporter Persebaya terpaksa tak dapat masuk stadion karena tiket mereka terdeteksi tak memiliki barcode resmi dari panitia pelaksana.
Petugas pun akhirnya menertibkan dengan mengeluarkan para bonek dari antrian.
Namun hal ini justru memicu kericuhan antara petugas dan supporter.
Hingga menyebabkan aksi saling dorong.
Kericuhan berhasil meredah saat sejumlah petugas berhasil memediasi para supporter agar tak melakukan aksi anarkis.
Laga pertemuan Persebaya Surabaya melawan Madura United sendiri berhasil menyedot perhatian penonton yang mencapai 50.000 penonton.